Tidak beroperasinya PT Freeport Indonesia juga berimbas pada ekspor Papua.
Sepanjang Februari 2017 sebagai dampak berhenti operasional tambang Grasberg.
Serta dihentikannya ekspor biji tembaga PT Freeport Indonesia.
Sementara ekspor Papua sebagian besar disumbang biji konsentrat dan tembaga.
Yang seluruhnya dihasilkan perusahaan tambang asal Amerika Serikat tersebut.
Penurunan ini lebih disebabkan oleh tidak adanya ekspor biji tembaga yang kita tahu selama ini diproduksi oleh Freeport.
Di mana tahun sebelumnya atau bulan sebelumnya di Januari.
Suatu penurunan yang cukup tajam, cukup signifikan, bukan cukup lagi tapi sangat tajam, sangat tajam ya.
Dan ini mungkin berbagai macam pihak belum mengetahui hal itu.
Sehingga ini dampak yang jelas akan terjadi.
Deflasi di dalam juga di dalam terutama untuk produk ekspor tembaga tersebut.